Ya. Nah, tertarik tadi saudara katakan ada yang mengkibas-kibaskan ya mulut itu karena merasa perih, panas, gitu.
Nah, kemudian kalau korban itu sudah mulai kejang, tarik napas, ya susah, itu tandanya bagaimana itu? ke belakang, ya, siap, ya,
Jadi tadi sudah saya katakan bahwa sianida itu menyebabkan oksigen yang ada di dalam darah tidak bisa diserap oleh organ-organ tubuh.
Terutama adalah otak. Otak itu sangat banyak sekali memerlukan darah untuk bisa bekerja.
Nah, dengan adanya gangguan dalam penyerapan oksigen ke dalam otak, otak akan mengalami impuls-impuls yang tidak teratur sehingga orang tersebut mengalami kejang-kejang.
Kejang-kejang yang kemudian dia akan mengalami sesak napas.
Karena paru-paru pun juga tidak bisa melakukan fungsinya karena tidak mempunyai oksigen.
Dan terakhir yang diserang adalah jantung, sehingga akhirnya dia mengalami koma atau tidak sadarkan diri.
Tidak sadar? Ya. Oh, itu ciri-cirinya ya?
Kami ingin tahu lebih jauh, sejauh mana sih sianida itu bisa mengambil alih.
Oksigen dari otak manusia. Kok begitu cepatnya begitu loh.
Siap. Jadi pada secara fisiologis darah itu ada yang namanya hemoglobin.
Hemoglobin itu mengikat oksigen.
Dia akan membawa ke seluruh tubuh dan akan dilepaskan ke dalam sel-sel.
Melalui tadi mukosa lambung, mukosa usus halus, usus besar.
Setelah itu dia akan diserap dan digunakan oksigennya oleh sel-sel tubuh.
Apa saja, semua organ tubuh manusia itu mengandung sel-sel.
Nah, sel-sel itu yang pakai.
Nah, pada keracunan sianida itu oksigen tidak dapat dilepas ke dalam sel.
Karena ada enzim yang membawa, harusnya membawa oksigen masuk ke dalam sel-sel tubuh.
Itu diikat oleh sianida.
Sehingga oksigennya tidak dapat dipakai.
Jadi dia tetap berada di dalam darahnya.
Ya, itulah yang menyebabkan kenapa matinya pada keracunan sianida sangat cepat sekali.
Karena dia menyerang organ-organ vital yang sangat penting.
Hampir semua organ itu karena memerlukan oksigen ya mati semua, cepat berhenti kerjanya.